Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Sejumlah kader PDI Perjuangan membentuk sebuah perkumpulan yang diberi nama Dewan Kolonel.
Untuk mengharumkan nama Puan Maharani.
Salah satu agendanya adalah memberi dukungan dan panggung kepada Puan menuju Pilpres 2024.
Politisi PDIP Masinton Pasaribu membenarkan orang-orang di dalamnya adalah loyalis atau diehard Puan.
Dari kader Komisi 1 hingga Komisi 11 DPR.
Wujud bantuan Dewan Kolonel adalah saran komunikasi paling efektif.
Sehingga berdampak positif pada elektabilitas Puan Maharani. Karena kami mendukung Mbak Puan ini ya senapas dan sebangun dengan garis.
Ya itu kan inisiatif dari mereka, namanya memang seperti itu.
Namun kan sebenarnya adalah bagaimana kita bisa bergotong royong dalam menjalankan tugas-tugas kepartaian, tugas-tugas.